Inilah Tugu Monumen Guru Patimpus Sembiring Palawi.
Sang pendiri Kota Medan yang ada di persimpangan Jalan Gatot Subroto.
Jalan S. Parman, dan Jalan Maulana Lubis.
Warga Medan tahu, termasuk para wisatawan yang pernah berkunjung ke Medan.
Tapi tahukah Anda siapa pembuatnya?
Ari Darmalah ternyata yang membuatnya.
Ia membuat patung itu dari gambar rekonstruksi wajah Guru Patimpus yang dibuatnya.
Ari Dharma merupakan sosok komikus atau cergamis.
Komik atau cerita bergambar buah karyanya pernah dinikmati masyarakat Indonesia.
Terutama komik dengan tokoh Kelewor yang berkarakter jenaka.
Guratan tangan Ari Dharma punya ciri khas.
Ia mengarsir dengan baik hingga deskripsi latar menjadi hidup.
Aristia menggunakan teknik pointillis atau titik ke titik.
untuk mengembangkan karya
Untuk memvisualkan tokoh komiknya.
Hasilnya adalah gambar ekspresi yang tajam karena dikerjakan dengan detail dan terencana.
Di usianya yang lebih 83 tahun, Ari Dharma tak berhenti berkarya.
Sebenarnya melukis komik ini berat juga.
Beratnya itu seorang pelukis komik itu harus menguasai tentang anatomi.
Tentang proporsi tubuh, ya, perbandingan kepala dengan badan itu bagaimana itu.
Kemudian ekspresinya harus bagaimana.
Di usia senjanya, Ari Dharma masih menyimpan harapan.
Agar semakin banyak generasi muda yang menjadi komikus.
Terutama komikus cerita sejarah di kotanya masing-masing. Agus.